Ada satu ibu-ibu wanita yang datang kemudian memakai baju putih.
Kita langsung kaget, ini Bupati Minahasa Selatan, Teti Paruntu.
Yang dikabarkan akan menjadi calon salah satu kandidat menteri juga.
Tapi belakangan ada gocekan-gocekan sebelum hari Rabu.
Udah ada gocekan manis ini dari presiden dari istana dan juga dari Partai Golkar.
Saya mau konfirmasi dulu kepada Wakil Sekjen Partai Golkar.
Ada Kang Maman, Mas Maman Abdurrahman.
yang sudah bergabung bersama kami lewat sambungan telepon
Mas Maman, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Salam bahagia selalu buat kita semua.
Mas Maman, boleh dijelaskan apakah betul Ibu Teti ini menjadi calon yang diusung Golkar?
Apa yang terjadi pada Ibu Teti hari ini sampai ke istana memakai baju putih?
Semua kita berekspektasi bahwa Ibu Teti akan menjadi salah satu kandidat.
Yang diusung oleh Partai Golkar menjadi menteri?
apa yang terjadi
Jadi pertama begini, Mas.
Alhamdulillah nih kalau
Cnn meminta saya untuk menjelaskan.
Karena ini terkait mengenai dua hal.
Isu yang harus diluruskan.
Dan yang kedua adalah kehormatan seorang Teti Parutu.
Yang juga notabene dia adalah kader Partai Golkar.
Jadi Teti Paruntu adalah Ketua DPD 1 Golkar Sulawesi Utara.
Bupati Minahasa Selatan.
Beliau direkomendasikan juga oleh Partai Golkar.
Untuk masuk sebagai salah satu kandidat.
Menteri di era pemerintahan Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf.
Jadi resmi memang Partai Golkar juga mengusulkan beliau.
Resmi menjadi kandidat dari Golkar ya, Bang ya? Ya, yang memang notabene.
Yang memang faktanya juga direspon secara positif oleh Pak Jokowi.
Apa ukuran direspon secara positif?
Kehadiran Teti Paruntu hari ini tadi pagi.
Itu berdasarkan kontak dari Pak Pratikno.
Untuk meminta beliau datang ke Istana Negara.
Kurang lebih sekitar jam 10 atau jam 11.
Dan beliau diminta untuk menghubungi Deputi Protokoler Pak Ben.
Pak B ya. Pak B Mahmudin.
Ya, Pak Bey Machmudin.
Sesampainya di Istana Negara.
Memang sempat bertemu dengan Pak Pratikno.
Nah, lalu dalam proses Bu Revi sampai di Istana Negara.
Pak Pratikno menghubungi ketua umum kami, Pak Erlangga Hartarto.
Untuk hadir juga ke Istana Negara.
Dan ada beberapa hal yang perlu diklarifikasi dan dijelaskan.
Pada intinya, pada kesimpulannya.
Memang setelah Bu Teti Paruntu sampai di sana.
Ada beberapa penyampaian yang disampaikan oleh Pak Pratikno.
Tidak melalui ketua umum kami bahwa dikarenakan beberapa hal.
Ada beberapa pertimbangan presiden yang
Mungkin melihat bahwa ada tugas lain yang harus dijalankan oleh Bu Teti Paruntu.
Artinya presiden tidak berkenan.
Ibu Teti menjadi bagian dari kabinet presiden gitu.
Iya, artinya kurang lebih seperti itu.
Nah, sebetulnya poinnya begini.
Kalau dari sisi Bu Teti Paruntu, kami meyakini bahwa beliau cukup punya kompetensi.
Mau ditempatkan di mana pun.
Karena hari ini juga dia cukup punya prestasi yang cukup menjanjikan.
Di daerah beliau sendiri beliau menjabat.
Namun ada satu hal yang ingin saya garis bawahi.
Dan perlu menjadi bahan evaluasi dan introspeksi ke depan.
Baik itu yaitu di pihak internal istana.
Saya tidak ingin menyebutkan satu dua orang.
Tetapi bagi saya mekanisme manajemen protokoler seperti ini tentunya harus diperbaiki.
Karena kurang etis dan kurang elok rasanya.
Ada satu sosok kandidat menteri setelah diundang ke Istana Negara.
Lalu tiba-tiba dibatalkan ataupun tidak jadi.
Ini kan kurang elok dan kurang enak dilihat.
Jadi Anda lihat memang kesalahannya atau missnya ada di istana gitu ya, Bang Maman ya?
Ya, saya melihatnya seperti itu.
Nah, tapi bagi saya tidak ada masalah namanya ini proses yang dihadapi.
Tapi ini penting buat pembelajaran dan evaluasi kita ke depan.
Jadi jangan sampai lagi hal-hal seperti ini terjadi yang.
Kalinya. Karena ini kan menimbulkan spekulasi-spekulasi yang tidak.
Yang akhirnya bisa berdampak negatif juga kepada internal Partai Golkar dan juga kepada publik.
Baik, Bang Maman.
Kita sudah tangkap message-nya tadi kalau kata Bang Fajrul Rahman.
Presiden banyak bicara mengenai omnibus gitu ya.
Saya juga ada pertanyaan omnibus.
Tadi Ibu Teti Anda pastikan bahwa tidak akan jadi menteri karena tidak sempat bertemu Presiden Jokowi.
Ada kesalahan teknis atau kesalahpahaman komunikasi di dalam istana kepresidenan.
Lalu bagaimana dengan Pak Erlangga?
Apakah Pak Erlangga akan kembali menjadi menteri?
Dan menteri apa yang kemudian ditawarkan oleh presiden?
Saya terus terang pada posisi walaupun saya sudah tahu dan cukup tahu.
Tetapi selama ini belum, bayangkan Mas.
Seorang Teti Paruntu dia sudah diundang ke Istana Negara aja tiba-tiba bisa berubah.
Apalagi, jadi artinya kalau ditanya hari ini kepada kami Partai Golkar.
Kami tidak pada kapasitas untuk menyampaikan dia jadi siapa pun.
Baik itu kader Partai Golkar, dia jadi menteri apa pun.
Baik, tapi intinya Partai Golkar menyayangkan ya proses yang terjadi di istana hari ini ya, Bang Maman.
Ya, tentunya dari sisi saya secara pribadi juga selaku Wasekjen DPP Partai Golkar yang menyayangkan.
Tapi ya sudah lah, kita bisa memaklumi, kita bisa memahami karena menjelang-menjelang seperti ini.
Dinamika politik ini kan pasti cukup tinggi gitu.
Baik, Alvito Dinova Ginting, spamretdetik.com ingin berbicara dengan Anda.
Mas Maman, pertanyaan saya begini aja. Bu Teti nggak jadi.
Apakah Pak Erlangga datang hari ini untuk menjawab tawaran dari presiden?
Atau mengklarifikasi pendingnya Bu Teti menjadi calon menteri.
Karena itu dua hal yang berbeda.
Khususnya Pak Erlangga datang hari ini untuk perihal Bu Teti saja.
Atau memang urusannya juga soal posisi Pak Erlangga sendiri?
Banyak hal, Mas, tentunya begini.
Selain juga membahas tentang Bu Teti Paruntu, juga membahas mengenai konfigurasi apa.
Struktur kabinet yang dari Partai Golkar.
Jadi sekaligus banyak hal, banyak faktor, banyak hal yang dibahas juga dengan Pak Presiden.
Saya pikir jadi apa, jadi apanya, saya pikir itu memang kembali lagi hak prerogatif presiden.
Namun terlepas dari itu semua, insiden kecil lah.
Ini kita anggap ini insiden kecil yang tentunya juga bisa berimplikasi ke mana-mana.
Kalau memang ini mau jadi bahan goreng-gorengan politik gitu ya.
Tapi ya sudahlah, kita bisa memahami dan memaklumi.
Cuman harapan kita jangan sampai insiden kecil ini terjadi lagi ke depannya.
Bang Maman, terima kasih atas informasi dan konfirmasinya kepada kami di CNN Indonesia.